Nyuruh udah yang ambil nggak mau. Udah. Aduh. Aduh. Siapa yang naruh jendela sini sih? Perasaan tadi pagi nggak ada.
Udah dari dulu, Be. Met, lu kan paling tua, gimana sih kok malah ribut sama adik-adiknya? Tahu nih. Ya.
Udah. Emak sama Mbak Belo mau pergi takziah. Ya, Mak. Udah, masuk.
Hey bro, bye bye. Bro aja. Salim. Jagain adik-adik lu ya.
Emang bener tuh Ian tuh. Bagus dia gede. Kalau kecil gua ajak berantem.
Terus, ah, lo nangkring di situ, anggap aja lo pajangan pagar. Ah. Ya, punya ponakan. Bercandanya.
Ekstrim. Tolong. Jalin, jalin. Bikin gregetan gua aja. Udah tau badannya kecil. Sok-sok mau nenteng TV. Kan.
Jadi jatuh. Aduh, gimana lagi coba belinya tuh kan sejarahnya tuh.
Si Abah jadi kesel tuh pasti tuh kalau tahu tuh TV jadi rusak begitu. Aduh.
Udah, Mak, jangan marah-marah terus. Ntar mak sakit lagi. Gimana nggak sedih?
TV gue bisa hancur begitu sama adik gue sendiri lagi.
Tenang aja, Mak. Insya Allah nanti Ian gantiin yang baru ya.
TV itu bukan masalah harganya. Di sini juga TV banyak. Ini mah.
Masalahnya sejarah dan kenangannya itu sama Abah.
Emak mau nontonnya telenovela.
Lo belum lahir.
Ntar, Mak, ada yang telepon, Mak. Ntar, Mak ya.
Assalamualaikum, ya Bang.
Oh, jadi abang-abang semua udah ke sono?
Yaudah ntar ayah mama nyusul ya.
Udah, Mak. Mereka udah berangkat duluan, kita suruh nyusul.
Mak nyusul yuk.
Emak mau ganti baju. Eh, lu juga ganti baju ya.
Baju buat takziah, jangan pakai yang rame-rame.
Kamu denger gak?
Kong, Kong jelek banget, Kong.
Berarti selama ini Kong Rojali tampan ya?
Enggak, jelek juga.
iya betul banget
Ya udah kalau gitu hati-hati.
Kayak anak kecil aja.
Engkong giliran mainnya enak gak ngajak Memet.
Mentang-mentang adem di atas.
Masih muat gak di atas?
Met, lu sama bapak lu sama aja.
Bantuin gua turun.
Kayak bocah aja.
Tinggal loncat aja, Kong.
Engkong juga dari tadi udah mau loncat nih.
Tapi gue takut.
Tangga, tangganya modelnya besi atau bambu?
Akila Ratu udah temenin Bang Memet nih.
Mainan goceng.
Udah nyuruh.
udah gak jadi gak jadi gak jadi
Nggak dok?
Memet itu cucu engkong yang paling tampan.
Akulah ratu yang paling cantik.
Sekarang cari tangga.
Ya elah, Met.
4.000 aja lo gue kasih.
4.000, 4.000, 4.000.
Jadi temenin aja.
Yuk. 4.000, 4.000, 4.000.
Udah.

Aja.
Gue untung 3.000.
Dasar anak kecil.
Aku duluan.
Aku yang
aku yang tua
Lagi.
Ribut sih?
Siapa bilang taruh, taruh ya.
Tuh taruh sono.
Met, lu kan paling tua, gimana sih kok malah ribut sama adik-adiknya?
Emak sama Mbak Belo mau pergi.
Jagain adik-adik lu ya.
Emang bener tuh Ian tuh.
Bagus dia gede. Kalau kecil gua ajak berantem.
Suara ringtone HP emak kali, Mak. Ah.
Nggak jelek kayak begitu.
Iya, suara jelek banget ya, suara apaan ya?
Astagfirullahaladzim, orang tuh.
Aduh, aduh. Bentar, Po. Lu main astagfirullahaladzim.
Lu yang naikin gua kan?
Kurang ajar lo. Anda siapa ya?
Ini Mamang. Waduh, kirain.
Ayam hutan mau bertelur.
Ayam hutan mana ada yang pakai baju?
Jali, udah bagus ya.
Gue lempar. Tadi juga mau dilempar, Mak.
TV kesayangan gua, TV sejarah.
Ya elah, Po, pakai TV sejarah.
Itu TV udah banyak korengnya.
Kagak. Udah timbang.
Ada empok atu-atunya.
Kagak, gua kagak kasihan. Hati gua nih masih.
Rasanya udah gue pengen hancurin juga.
Adek gue yang udah ngancurin TV gua.
Keselnya ntar turunin dong. Ada empok.
Yang tersayang. Turun sendiri lo.
Eh, gue mau takziah sama Ian ya.
Ayo nggak diajak? Ingat, jangan ngomong dulu.
Lu kasih makan cucu-cucu gua.
Awas lu kagak ngasih makan. Gepeng.
Aja di atas, Pak. Turun sendiri.
Enggak empok, enggak anaknya.
Oh, Rojali, malang nian.
Nasibmu ah, tetap belum turun.
Ini alamatnya bener apa?
Tunggu dulu, periksa dulu.
Nah itu maksud saya sini, ngapain lu pakai ini?
Udah inyong aja.
Itu tugasnya Nyong juga.
Ini sebetulnya bener apa kagak sih alamatnya?
King, kata bos besar.
Ini alamatnya yang tepat.
Jalan Petamburan nomor 5.
Iyo dengerin Tambora.
Ah, udah, nggak usah ribut.
Kalau lu dengar tambura,
Ngapain ikut gua ke Petamburan?
Ngapain nih nyong melu ke Petamburan?
Ah, tapi tanggung ah, udah kebelang basah.
Nyong ikut ke Petamburan bae.
Kasian, orang bodoh.
Ayo, oke lah kalau kayak gue.
Naruh tangga di mana kayak nyarinya.
Nggak ponakan lo.
Enggak abang lo, enggak emak lo.
Ya kalau mau jawabannya beda, kasih pertanyaan yang beda dong.
Kamu mau dapat pahala tidak? Mau dong.
Set. Terus? Badan agak ke sini.
Tangannya ke atas.
Nah, siap-siap.
Gua mau loncat ke lu, lu tangkep.
Ya ilah, tinggal turun doang, lompat.
Krek. Ah, panjang urusannya.
Jatuh ke bawah sih, Ma.
Katanya mau dapat pahala.
Ya mau dong.
Ya udah, terus? Ya tangkap, gua mau loncat. Aduh.
Waduh, lu yang bener dong.
Lu gak meyakinkan aku.
Gimana sih? Aduh, badan gua.
Pada merentak nih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh.
Bangun dong, Mang, kan TB yang di bawah.
Kenapa dia ngomel?
Aduh, udah ditolongin, nibanin.
Gak tau terima kasih lagi.